Pada umumnya yang berjalan di runway untuk fashion show adalah orang dewasa.
Namun, berbeda halnya di Jakarta Fashion Week 2021.
Kita bisa melihat anak-anak usia 3 hingga 13 tahun yang berjalan di runway.
Walaupun bukan merupakan model catwalk profesional,
Anak-anak ini antusias berjalan di runway menunjukkan busana yang dikenakan.
Waktu lagi tunggu-tunggu sama lagi makeup and prepare.
Tapi waktu udah masuk ke panggung sih kayak biasa aja, tinggal jalan sama smile. Nah, menurut kalian
Bagus, saya suka baju-bajunya.
Soalnya kita bertiga dulu kan sering, agak sering bantuin mami ikut fashion show.
Jadi kalau waktu pertama.
Kali masuk lagi jadi kayak ya nervous lah, grogi.
Para desainer yang busananya tampil pada show ini merasa senang anak-anak nyaman menggunakan karyanya.
Selain harus nyaman bagi anak, busana anak-anak juga menurut para desainer harus bisa mencerminkan karakter dan usia anak.
Menurut aku penting ya gitu, karena gimana pun juga kan kalau misalkan if I relate to my kids.
Mereka tuh menggunakan baju untuk mengekspresikan gaya mereka gitu. Jadi.
Kebetulan anakku ada tiga, satu, dua, tiga tuh gayanya beda-beda.
Yang satu casual banget, yang nomor dua tabrak lari banget, yang ketiga tuh very girly gitu.
Jadi dari situ menurut aku fashion itu bisa menjadi sarana untuk mereka untuk supaya bisa kayak, "Oh, this is my style," gitu.
Fashion show bertemakan Playground of Dreams merupakan salah satu show Jakarta Fashion Week 2023 yang digelar 24 hingga 30 Oktober 2023.
2022 mendatang. Perhelatan tahunan ini.
Menjadi ajang bagi para desainer muda hingga senior untuk menampilkan hasil karyanya.
Monika Konado, Arief Yunan, Jakarta.